Kita beralih ke informasi lainnya.
Hari ini warga Kampung Akuarium memperingati 2 tahun penghancuran Kampung Akuarium.
Tanggal 11 April 2016 silam, sebanyak 4.288 aparat gabungan TNI, Polri, dan Satpol PP.
Mengepung dan menghancurkan pasar ikan dan juga kampung akuarium.
Pasca penggusuran, sebagian ada yang pindah ke Rusunawa, tempat lain, dan juga ada juga yang bertahan di perahu.
kemudian hari ini warga kampung akwarium memperingati adanya penggusuran yang terjadi dua tahun lalu
Istimewa selama kurun 2 tahun ini. Ya, selamat siang Alfian. Hari ini warga Kampung Akuarium memperingati adanya penggusuran yang terjadi 2 tahun lalu, tepatnya tanggal 11 April tahun 2000.
Dan tadi saja baru Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan melakukan sejumlah pidato politik.
Dan juga sambutannya untuk kemudian memperingati 2 tahun penggusuran tersebut.
Tapi boleh kalau kita sedikit mundur ke belakang.
Kenapa kemudian penggusuran ini menjadi satu hal yang memiliki nilai historis yang sangat baik bagi ibu kota DKI Jakarta.
Karena terakhir pada penggusuran tersebut.
Basuki Cahayapurnama, mantan Gubernur DKI Jakarta, menggusur karena menilai bahwa tanah ini milik negara.
Dan tidak ada legalitas yang resmi bagi warga di kampung akuarium tersebut.
Tapi kemudian banyaknya pro dan kontra akan penggusuran tersebut dijadikan sebuah alat juga politik begitu ya.
Dan kemudian ini menjadi salah satu basis kemenangan Anies Baswedan pada Pilkada DKI Jakarta.
Di mana Anies mengatakan bahwa tidak akan lagi melakukan penggusuran.
Dan hari ini Anies berterima kasih dan juga mengatakan akan terus menunaikan janjinya.
Bahwa tidak akan lagi melakukan penggusuran.
Di sejumlah titik di ibu kota termasuk atau khususnya di Kampung Akuarium.
Tadi juga Anies mengatakan bahwa keadilan sosial akan tetap menjadi salah satu landasan resmi.
Begitu dari Pemprov DKI Jakarta mengeksekusi suatu kebijakan.
Dan ada pun kalau bisa kita lihat apa yang kemudian dilakukan Anies.
Atau janji apa yang diberikan Anies bagi warga di Kampung Akuarium ini sendiri.
Pemprov DKI Jakarta sudah menggocek dana sekitar 21 miliar rupiah untuk membangun shelter.
Yang tadinya kalau bisa kita lihat hanya bedeng-bedeng tipis.
Tempat tinggal para warga Kampung Akuarium tersebut.
Dan 21 miliar itu akan digunakan untuk membangun sejumlah rumah yang setidaknya memiliki kekokohan yang lebih kuat daripada bedeng-bedeng tersebut.
Dan 21 M ini posnya diambil dari anggaran perumahan Dinas DKI Jakarta.
Di mana 15 miliar untuk warga Kampung Akuarium dan 6 miliar tersebut untuk warga Bukit Duri.
Shelternya sendiri masih dalam proses berdasarkan pantauan kami.
Karena hingga saat ini masih banyak sekali puing-puing atau reruntuhan gedung-gedung di kawasan tempat saya berdiri saat ini.
Masih terlihat sangat jelas.
Dan tadi juga mengatakan bahwa apa yang kemudian menjadi trigger atau pendorong Pemprov DKI Jakarta untuk terus membangun daerah ini.
Karena ada sekitar 24 warga dalam 2 tahun terakhir meninggal lantaran tidak memiliki rumah tetap.
Ini yang menjadi salah satu perhatian utama bagi pemerintah dan ini juga yang menjadi perhatian khusus ke depannya.
Selain shelter, ada juga kartu tanda penduduk yang sebelumnya tidak dimiliki oleh 184 warga.
Itu juga dijanjikan akan dikembalikan kepada warga.
Karena selama ini permasalahannya selain tidak memiliki izin tempat tinggal.
Banyak warga di sini yang juga tidak memiliki kartu tanda penduduk resmi.
Sisi, artinya bahwa dalam jangka waktu 2 tahun terakhir ini sama sekali tidak ada pembangunan.
Karena waktu itu awalnya kampung akuarium ini akan dilakukan penggusuran.
Kemudian akan tempatnya akan dibangun menjadi tempat wisata bahari tertentu yang akan semakin menambah jumlah wisatawan di Jakarta.
Berarti sampai saat ini pembangunan itu sama sekali tidak ada?
Kalau berdasarkan pantauan kami dalam 2 tahun tersebut.
Pemerintah ataupun masyarakat sendiri masih berfokus pada gejolak bagaimana penerimaan warga yang harus kembali ke lokasi.
Dan ada juga yang belum bisa menerima, mereka telah diberikan rusun oleh pemerintah Pemprov sebelumnya.
Sehingga pembangunan ini sendiri sedikit terhambat jika dilihat.
Hanya saja memang kalau bisa kita maju ke depan dari lokasi tempat saya berdiri ini sekitar beberapa meter ke depan.
Museum Bahari memang terlihat sudah sangat kokoh di pinggiran jalan sebelum masuk Kampung Akuarium.
Tapi ketika kita masuk ke dalam puing-puing ataupun bekas-bekas pembangunan.
Runtuhan gedung itu masih sangat terlihat sangat jelas dan hanya ada rumah-rumah yang memang sudah dibangun dalam skala yang kalau bisa dilihat masih semi kokoh begitu ya.
Berdasarkan pantauan kami yang juga ditempati oleh sejumlah warga.
Tapi puing-puing tersebut belum bersih dan kalau bisa kita perhatikan juga banyak juga masyarakat yang masih tinggal di tenda atau kemudian masih terlihat mendirikan rumah-rumah bedeng.
Jadi kalau bisa kita asumsikan 2 tahun kemarin belum bisa menjadi salah satu indikator target begitu ya untuk menjadi tempat ini lokasi wisata utama di ibu kota DKI Jakarta.
Ya, Sisi, satu pertanyaan lagi, Sisi.
Jika itu nanti dibangun tadi, Anda mengatakan akan segera dibangun shelter bagi warga.
Itu artinya bahwa nantinya warga diizinkan untuk tinggal di situ dan kemudian diizinkan untuk membangun tempat tinggal di situ.
Dan mungkin juga sejauh ini bagaimana kondisi warga yang masih bertahan di lokasi itu sampai saat ini, Sisi?
Ya, Alfian, terakhir tadi pada pidato Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, dia mengatakan bahwa tidak akan melakukan penggusuran dengan kemudian makna lain begitu, dia akan memberikan tempat ini untuk kembali ditinggali oleh warga.
Dengan catatan bahwa tempat yang ditinggali tersebut harus sesuai dengan shelter yang dibangun oleh Pemprov.
Sehingga kemudian yang selama ini dikhawatirkan.
Karena berada di pinggir laut ataupun mengganggu ekosistem secara keseluruhan tidak akan terjadi lagi.
Dan di luar itu masyarakat yang sudah di rusun akan diminta tinggal di rusun.
Tapi kemudian lagi Alfian, shelter tersebut akan dikhususkan untuk masyarakat yang memang sudah lama berdiri ataupun tinggal di daerah ini atau penduduk asli begitu.
Yang kira-kira jangka waktunya belum terlalu lama mungkin tidak akan dikembalikan untuk ke wilayah ini.
Tapi untuk yang sudah lama berada di sini dan juga memiliki ketergantungan mata pencaharian hidup di wilayah sini.